Partai Kebangkitan Bangsa akhirnya resmi mengusung Saifullah Yusuf menjadi calon gubernur Jawa Timur 2016.
Sementara koalisinya PDI Perjuangan semakin menguatkan sinyal untuk mengusung Tri Rismaharini menjadi Cagup Jatim.
Teka-teki calon gubernur Jawa Timur dari tubuh Partai Kebangkitan Bangsa akhirnya terjawab sudah.
PKB secara resmi mengeluarkan surat rekomendasi kepada Saifullah Yusuf untuk maju pada Pilgub 2018 mendatang.
Surat keputusan tersebut dibacakan langsung oleh tim Dewan Pengurus Pusat dalam konsolidasi DPC se-Jawa Timur.
DPP PKB setelah menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, menetapkan, memutuskan, menetapkan, mengesahkan Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf sebagai calon gubernur Provinsi Jawa Timur dari Partai Kebangkitan Bangsa pada pemilihan umum kepala daerah Provinsi.
Meski telah dinyatakan resmi, Gus Ipul hingga saat ini masih menunggu keputusan dari partai koalisi PDIP untuk menentukan siapa pendampingnya.
Yang pasti rekom ini tertanggal 5 Oktober. Jadi sudah lama sebenarnya.
Tadi sudah saya sampaikan, mestinya ini kan kita agendakan tanggal 6.
Tapi terus banyak agenda dan seterusnya DPP.
Sendiri juga masih banyak agenda kaitannya dengan verifikasi.
Sementara itu PDIP semakin menguatkan sinyal dukungannya kepada Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Keputusan ini bahkan dikuatkan oleh pernyataan Ketua DPD PDIP Jawa Timur bahwa partai tak segan melakukan pemecatan bila kader yang ditugaskan menolak dicalonkan, termasuk Tri Rismaharini.
Kewajiban untuk melaksanakan itu tanpa tedeng aling-aling.
Nah, kalau terus kemudian ada satu atau lebih di antara kami ini yang tidak setuju dengan rekomendasi.
Maka kemudian disiplin partai akan ditegakkan.
Seperti diketahui, sinyalemen tiket PDIP ke Pilgub Jawa Timur 2018 tiba-tiba menguat kepada Tri Rismaharini setelah Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto minggu lalu menemui Risma di rumah dinasnya.